Sidang tuntutan terdakwa pemerkosa 12 santriwati digelar di Pengadilan Negeri Kelas 1 Bandung.
Selasa siang. Sidang dilakukan terhadap Herry Wirawan dilakukan secara tertutup. Di sidang
Ini Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Barat juga turut hadir dan menjadi jaksa penuntut umum.
Dalam sidang, Kejaksaan menuntut Herry Wirawan tiga tuntutan. Tuntutan pertama adalah hukuman mati.
Jaksa mengaku tuntutan ini diberikan sebagai efek jera terhadap terdakwa dan pihak lain yang
Ingin melakukan kejahatan seksual. Selain tuntutan mati, jaksa juga menuntut Herry Wirawan.
Hukuman kebiri dan pidana denda 500 juta rupiah. Terdakwa dengan hukuman mati. Sebagai bukti, sebagai
Komitmen kami untuk memberikan efek jera pada pelaku atau pada pihak-pihak lain yang akan.
Mengakui kejahatannya. Kedua, ya.
Kami juga menjatuhkan atau meminta pada hakim untuk menjatuhkan pidana tambahan ya, berupa pengumuman.
Identitas agar tidak disebarkan dan hukuman tambahan berupa tindakan kebiri kimia.
Ketiga, teman-teman sekalian, ya, kami juga meminta pada hakim untuk menjatuhkan pidana denda sebesar